4 tahun sudah duet Jokowi JK berkuasa di Indonesia, sejumlah pencapaian patut kita akui dan kita apresiasi.
Tapi kita juga tidak bisa kesampingkan 4 tahun terakhir ini tidak berjalan mulus-mulus banget, kita katakanlah seperti itu.
Nah, kritik pun mengiringi perjalanan pemerintahan.
Ada sejumlah isu mulai dari politik, hukum, bahkan sampai ekonomi yang saat ini juga menjadi sorotan dari publik.
Tentu masih banyak pekerjaan rumah yang belum tuntas dilakukan.
Kita akan mengulas bagaimana evaluasi kerja 4 tahun Jokowi JK malam hari ini.
Untuk mengulasnya, saya sudah bersama dengan empat narasumber di studio malam hari ini.
Sebelah kanan saya sudah ada Bang Johnny G. Plate, Sekjen Partai Nasdem. Selamat malam, Bang Johnny Plate.
Dan di sebelah Bang Joni sudah ada Bang Boni Hargens, inisiator dari Barajp.
Bang Boni, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam, Pak Reinhard.
Kabar baik juga.
Dan sebelah kiri saya dari pihak oposisi begitu yang tentu ada banyak sekali poin-poin kritis nanti akan disampaikan.
Ada Bang Ferry Juliantono.
dan tentu ada wakil ketua umum partai gerindra
Bang Ferry, selamat malam.
Sebelah Bang Ferry ini mungkin lebih banyak lagi poin-poin kritisnya.
Ada Bang Ferdinand Hutahaean.
Advokasi dan Hukum Partai Demokrat.
Abang-abang sekalian, kita mungkin akan banyak membedah dari satu-satu begitu ya.
Kita coba ulas dulu dari perspektif atau dari bidang politik misalnya.
Tadi catatan dari koresponden kami, Bang Ferry, Bang Joni, Bang Boni, dan juga Bang Ferry.
Dan ada beberapa poin-poin kritis.
Terhadap pemerintahan Jokowi JK.
Misalnya adalah di awal menjanjikan tidak ada rangkap jabatan.
Tapi ternyata justru ada beberapa menteri yang rangkap jabatan.
Ada juga misalnya tudingan mengenai pembubaran organisasi masyarakat.
Atau hal hal lain yang kemudian menjadi sorotan dari publik terkait dengan bidang politik.
Apakah catatan yang sama, Bang Ferry, itu juga ada di rapor dari Partai Gerindra?
Atau justru ada banyak lagi sebenarnya poin-poin catatan merah di bidang politik?
Dalam 4 tahun pemerintahan Jokowi JK.
Yang pertama mengenai soal janji Pak Joko Widodo untuk soal menteri-menteri itu sebisa mungkin tidak.
Ya, rangkap jabatan.
Merangkap jabatan dan ternyata sampai dengan hari ini kan kita masih melihat ada beberapa pos-pos menteri.
Yang sebenarnya yang bersangkutan masih merangkap jabatan di kepartaian.
Dan kita juga melihat bahwa dalam soal kementerian kabinet dalam pemerintahan selama 4 tahun.
Ini Pak Joko Widodo sebagai presiden melakukan perombakan di pos-pos yang sebenarnya sangat penting.
Berkaitan soal keuangan, SDM, kemudian perindustrian, perdagangan.
Artinya apa itu, Bang?
Itu menunjukkan sebenarnya terjadi ketidaksolidan di dalam tubuh kinerja kabinet.
Dan kemudian itu juga berpengaruh terhadap persoalan yang misalkan soal soal yang penting ya.
Soal ekonomi, soal yang lain sebagainya.
Jadi itu termasuk dalam ketidakmampuan presiden dalam mengelola kabinet.
Nah, pergantian meskipun biasa, tetapi ini banyak yang diganti.
Itu berpengaruh terhadap kinerja.
Dan soal yang tadi mengenai soal dari gejalanya terjadi ketika 2012 sebenarnya ketika ada Pilgub di Jakarta.
tidak terlalu sekali istana
Kelihatan sekali istana Pak Jokowi ikut intervensi mendukung Pak Basuki Cahayapurnama.
Dan dari situ kelihatan mulai terasa penggunaan instrumen kekuasaan.
Baik aparatur di kepolisian maupun di aparatur Badan Intelijen Negara.
Ikut membantu mendukung pemenangan Pak Basuki Cahayapurnama.
Oke, setelah itu apa lagi?
Ini kan katakanlah sudah selesai begitu ya.
Tapi setelah itu instrumen kekuasaan apalagi yang
Dalam catatan Partai Gerindra ini digunakan, katakanlah begitu.
Ya, sekarang juga begitu.
Jadi masih ada kan tindakan-tindakan persekusi.
Itu kan kaitannya sama politik terhadap lawan lawan politik.
Terhadap kekuatan kekuatan tokoh tokoh di luar pemerintahan.
Apa yang terjadi ke Pak Neno, apa yang terjadi di apa namanya Mas Ahmad Dhani dan lain sebagainya.
Itu menunjukkan tentang apa namanya cara pemerintah penguasa melakukan.
Tindakan terhadap lawan lawan politik.
Ini apa maksudnya, represif atau bagaimana, Bang?
Ya, itu sebenarnya menunjukkan represivitas di tengah suasana era keterbukaan.
Di tengah suasana yang sekarang semakin demokratis.
Itu berani melakukan itu.
Belum lagi ada masalah-masalah yang soal Novel Baswedan, penyiraman air keras.
Kemudian ada penusukan ahli IT di jalan tol di hadapan keluarga.
Catatan dari Partai Gerindra.
Yang baru.
Nah, ini menjadi penting untuk disampaikan supaya nanti karena kita menghadapi tahun politik 2019.
Ini bisa jadi catatan.
Bang Joni, menanggapi apa yang tadi dikatakan oleh Bang Ferry dari Partai Gerindra.
Ada beberapa catatan memang yang memang ini juga menjadi PR dari pemerintahan Jokowi JK.
Tudingan represif, Bang Joni.
Kasus Novel Baswedan misalnya.
Atau bahkan sampai dengan nama nama menteri yang ternyata justru kurang pejabatan sebagai ketua umum partai politik.
Kalau jadi oposisi ya begitulah suaranya.
Tapi itu kan soal-soal yang minor yang dilihat.
Kalau kita lihat ini, saya tidak menjawab apa yang Ferry komentar ya.
Karena apa yang beberapa yang Ferry komentari ini bisa berimplikasi serius karena bentuknya tuduhan.
Misalnya tadi tuduhan instrumen negara, tuduhan BIN, yang sulit sekali itu dibuktikan.
Dan ini bisa berbahaya.
Ada datanya kalau yang.
Tuduhan-tuduhan seperti begitu itu berbahaya. Ya.
Karena itu sangat subjektif dan tidak didukung dengan fakta dan data.
Mungkin ada mungkin ya, tapi harus melalui suatu proses investigasi dan penelitian yang dalam.
Dan ini berbahaya kalau politik diisi dengan hal seperti begitu.
Kalau mau melihat 4 tahun kabinet, ya, maka kita lihat situasi awal.
Yang pertama yang harus diselesaikan setelah.
Ini pilpres yang paling diametral dan paling pertarungan paling sengit dalam demokrasi itu 2014.
Yang mengakibat terpecah dalam dua kubu kekuatan politik yang sangat solid.
Bahkan yang kalah waktu itu ya, kekuatan politiknya jauh lebih besar di parlemen dibandingkan dengan yang menang.
Daripada Pak Joko Widodo.
Sehingga tugas presiden waktu itu adalah melakukan konsolidasi politik yang harus sesegera mungkin.
Agar pemerintahan bisa berjalan efektif.
Dan itu ya kita berterima kasih dengan leadership dan management style yang dilakukan oleh Pak Joko Widodo.
Konsolidasi itu bisa berlangsung dengan cepat.
Bukan saja berhasil, dengan cepat.
Sehingga proses politik dan proses pemerintahan bisa berjalan dengan baik.
Dengan begitu maka program program jangka panjang pemerintah itu bisa mulai dilaksanakan.
Yang saat ini dirasakan oleh rakyat, ya dirasakan sekali oleh rakyat ya.
Dalam banyak hal.
Infrastruktur fisik misalnya.
Itu program jangka panjang yang secara jangka pendek pun sudah langsung dirasakan rakyat.
Infrastruktur sosial, ya, program-program yang jangka panjang, tapi saat ini pembangunan manusia sudah mulai secara serius disiapkan dalam satu konsep yang matang.
Dan tentu perlindungan sosial.
Itu jangka pendek yang langsung.
Udah 4 tahun baru nyiapin konsep.
Langsung dirasakan oleh rakyat. Gitu ya.
Tapi dalam kaitan dengan penilaian kinerja ya.
Sebagai pemerintahan yang baru.
Menghadapi dengan tekanan politik dalam negeri yang begitu besar.
Dan ingat ya, pemerintahan Pak Joko Widodo ini dia mulai dari satu akses ekonomi ya.
Akibat dari satu tekanan ekonomi tahun 2008-2009 pada saat pemerintahan Pak SBY belum selesai.
Kita lihat tren ya.
Tren pembangunan pertumbuhan ekonomi itu dikerja setengah mati tapi tetap menurun.
Karena memang situasi dunia tidak memungkinkan waktu itu.
Nah, Pak Joko Widodo dan Pak JK berhasil ya mengatasi yang disebut dengan apa?
Kutukan ya pertumbuhan ekonomi.
oke nanti kita akan bahas nanti
Yang turun, turun, turun, turun ini dicegah, stop dan mulai membaik.
Politik bukan saja politik sosial.
Oke, baik Bang Joni.
Saya harus jeda terlebih dahulu.
Kita akan lanjutkan lagi nanti.
Termasuk juga saya akan tanyakan ke Bang Ferdinand.
Bagaimana menanggapi apa yang tadi dikatakan oleh
Apa namanya Bang Johnny G Plate mengenai sejumlah.
Ini tuduhan saja sebenarnya kalau tadi dikatakan.
Ada menggunakan instrumen negara dan lain sebagainya.
Tuduhan itu.
Kita akan bahas usai jeda program spesial.
Program Prime News Special 4 tahun Jokowi JK akan segera kembali.
Anda kembali di Prime News Special 4 tahun Jokowi JK.
Saya masih bersama dengan empat narasumber di studio.
Kita masih mengulas dari perspektif atau bidang politik dan juga hukum.
Tadi sebelum nanti saya akan lanjutkan ke Bang Johnny G Plate.
Saya ingin mendengar pendapat dari Bang Ferdinand terlebih dahulu.
Sebelum nanti saya juga akan ke Bang Boni.
Apa yang tadi sudah disampaikan oleh Bang Johnny G Plate?
Sebagai pihak pemerintah tentunya.
Apa yang menjadi catatan dari Bang Ferdinand sendiri?
Dari bidang politik dan hukum lah kira-kira di pemerintahan Jokowi JK 4 tahun ini.
Kalau bicara tentang politik dan hukum.
Memang banyak sekali catatan hitam ya.
Rejim Pak Jokowi.
Selama 4 tahun.
Di dalam politik bagi saya catatan paling hitam bagi rejim ini adalah ketika memaksakan.
Ini betul-betul merusak demokrasi kita.
Menurunkan kualitas demokrasi kita dan akhirnya kemarin kita melihat bagaimana begitu pusingnya.
Begitu sulitnya partai-partai ini untuk meracik kepemimpinan ke depan seperti apa.
Dan itu adalah dampak dari sebuah.
Undang-undang yang dipaksakan.
Di sana berdiri Pak Jokowi mendorong itu.
Dengan berbagai narasi dan argumen dan.
Didukung oleh partai partai koalisinya.
Kalau saya lihat secara politik yang.
Ya kalau saya bilang jelek ya paling jelek ya.
Kalau di segi hukum dari
Sisi hukum memang banyak sekali.
Penegakan hukum kita melihat bagaimana.
Tidak memberikan rasa keadilan bagi masyarakat.
Dulu Pak Jokowi pernah.
Berjanji tidak akan mengangkat jaksa agung.
Dari partai politik. Faktanya.
Pak Jokowi pada saat.
Melakukan reshuffle kabinet.
Kemudian mengganti Jaksa Agung dan mengangkat.
Pak Prasetyo yang berlatar belakang.
Banyak sekali kemarin bahkan sempat.
Beredar seperti videonya.
Bang Ridwan Kamil ya, Kang Ridwan Kamil yang.
Menyatakan wah Nasdem punya jaksa, jaksa punya.
Nasdem, sehingga bahkan belakangan.
Ini terus banyak kader-kader partai.
itu yang menjadi paling buruk menurut anda
Paling buruk menurut kita karena memang.
Kejaksaan ini juga tidak terlihat sekarang.
Memberikan kontribusi di dalam penegakan.
Hukum maupun pemberantasan korupsi.
Kita tidak pernah mendengar sekarang.
Sebuah kasus korupsi yang bisa.
Kita acungi jempol dan tepuk tangan. Saya tidak.
KPK begitu? Ya, bahkan didominasi oleh.
KPK. Demikian juga dengan kepolisian.
Kepolisian ini kita.
Melihat bagaimana kalau pihak pendukung.
Kekuasaan yang membuat.
Laporan di polisi itu ditanganinya cepat.
Sekali. Ya, bahkan saya selesaikan dulu.
Berbeda dengan ketika pihak oposisi.
Yang melakukan pelaporan ini kita.
Lihat progresnya lambat sekali. Saya
Kasih contoh paling dekat saja kasus.
Ahmad Dhani dengan.
Denny Siregar yang kemarin.
Tweet ya, sebuah penganiayaan yang.
Di supporter sepak bola di Bandung itu.
Dengan editan tentang kalimat.
Tauhid segala macam. Ini progresnya kita.
Tidak tahu sampai sekarang. Tetapi Ahmad Dhani.
Yang menyatakan sebuah narasi bahwa dia.
Dipersekusi oleh orang idiot, sekarang.
Sudah ditetapkan menjadi tersangka. Jadi.
Publik, terutama kami yang berada di
Pihak berbeda politik di luar pemerintah.
Melihat bahwa memang ada ketidakadilan.
Dalam penegakan hukum yang dilakukan.
Nah, kalau di KPK kita juga menyaksikan.
Bagaimana banyak sekali drama-drama.
Hukum yang terjadi ya, bagaimana peristiwa.
Novel tadi sudah disampaikan, termasuk.
Bagaimana penegakan hukum di KPK ini yang masih.
Pilih-pilih. Ya, saya menyampaikan seperti.
Contohnya kasus pengurusan pajak yang.
Pernah menyebut nama di ipar Pak Jokowi.
Sekarang rimba kasus ini kami tidak tahu.
Di mana. Kemudian kemarin muncul lagi di
Persidangan nama itu oleh fayakun. Nah, ini.
Jadi ada catatan yang memang kami harus.
Kritisi terhadap Pak Jokowi JK dalam.
Sektor politik dan hukum. Kita tentu.
Kesimpulannya apa kalau menurut Anda nih Bang Ferry?
Kesimpulannya ya ada ketidakadilan di.
Dalam penegakan hukum dalam 4 tahun rejim.
Masih merah begitu ya? Masih rapornya.
Baik, sebelum ke Bang Joni, Bang Boni.
Silakan untuk menanggapi apa yang tadi sudah.
Disampaikan poin-poin dari Bang Ferdinand.
Ya, pertama begini, kalau kita mengevaluasi.
4 tahun ini kan sebetulnya nggak bisa.
Secara parsial, nggak bisa case by case.
Kalau melihat ya harus teropong dari.
Harus ada jarak kita teropong secara.
Keseluruhan. Saya melihatnya pertama.
Lihat sistemnya dulu. Ini kita bicara.
Soal demokrasi, bicara negara kan kita.
Bicara soal negara, bicara pasar, bicara.
Civil society-nya. Ini tiga roda demokrasi kan. Dan
Saya melihat bahwa di tangan Pak Jokowi.
Dalam 4 tahun ini pada level state itu.
Sudah ada upaya penguatan peran-peran.
Institusi negara. Di sana ada prinsip.
Transparansi akuntabilitas yang.
Ditegakkan, yang dijalankan dengan baik.
Pembenahan kualitas birokrasi berjalan.
Dan sebagainya. Lalu kemudian institusi.
Negara yang lain seperti TNI, polisi, badan.
Intelijen dan lain semua juga menjadi.
Lebih demokratis, lebih.
Kuat juga di dalam fungsi-fungsi.
Kenegaraannya. Ya, sehingga kita melihat ada.
Stabilitas, keamanan dan sebagainya.
Itu terjamin di tengah benturan-benturan.
Sosial, konflik, peluang-peluang masalah.
Yang begitu rumit, kita masih di sini.
Dengan keadaan yang stabil dan damai. Saya.
Pikir itu lalu kemudian pada level.
Berjalan. Kita ukurannya apa? Ukurannya.
Adalah hak politik dan kebebasan sipil.
Ini semua terjamin dengan baik. Ya, bahwa.
Kemudian ada kontroversi dalam beberapa
Peraturan Perpu Ormas soal.
Beberapa yang lain. Saya pikir itu nanti.
Kita bisa berdebat, ini soal konsep. Tetapi
Pada prinsipnya bahwa kemerdekaan.
Demokratik itu terjaga. Kang Ferry.
Ferdinand dan kelompok-kelompok itu bebas.
Berbicara. Dan akhirnya kebablasan juga.
Kemudian. Ketidakadilan yang hukum tadi.
Sebentar, karena kritik itu kemudian orang tidak bisa membedakan.
Antara mengkritik dan mencela. Itu efek dari.
Kebebasan. Tapi nggak apa-apa, ini proses.
Berjalan. Tapi begitu mengganggu negara.
Sebagai sistem ya direspons oleh law.
Enforcement. Di situlah tugas polisi. Lalu.
Soal pasar, ya pasar harus dikontrol oleh.
Negara dalam konsep negara demokrasi ya.
Kontrol tidak mutlak karena itu yang.
Membedakan kita dengan sosial komunis.
Nah, kontrol pada hal-hal yang strategis.
Dan selebihnya biarkan hukum pasar yang
Berjalan. Karena tujuan dari pasar ini adalah.
Bukan hanya mencari untung, tapi menjamin yang namanya social justice.
Social welfare dan segala macam.
Nah, ini semua berjalan. Saya pikir keadaan ini.
Tahun terakhir justru kemajuannya.
Luar biasa kalau dari sisi kualitas.
Nah, saya tidak mau masuk ke detail soal.
Kapal asing ditenggelamkan oleh.
Pengangguran tinggal 25 juta dan apa.
Kemiskinan tinggal 25 juta.
Itu nanti teknis lah, dan itu silahkan.
Berdebat. Tapi saya melihat bahwa dalam
Tahun ini kita punya harapan besar.
Bahwa kemajuan ini.
Pada gerak linear yang meyakinkan.
Sehingga kita bisa memastikan.
Kalau Jokowi ini nanti 10 tahun.
Berkuasa, Indonesia bisa bahkan.
Melampaui Singapura, Malaysia dan sebagainya.
Dasarnya apa bisa Bang Boni mengatakan?
Nanti kita akan bahas lagi Bang Ferry dan juga Bang Ferdinand.
Kita akan pindah nanti juga.
Tadi Bang Ferry, Bang Boni sudah menyinggung mengenai.
Ekonomi pasar dan lain sebagainya. Kita akan.
Kinerja atau di bidang ekonomi.
Ini yang sering sekali.
Diungkapkan atau dikritisi oleh.
Teman-teman dari Partai Gerindra mengenai kondisi ekonomi saat ini.
Dari rupiah begitu ya Bang ya, sampai dengan.
Hutang dan sebagainya. Nanti.
Untuk menjawabnya kita jeda terlebih dahulu.
Prime News Special 4 tahun Jokowi JK akan segera kembali.
Saat lagi. Saya baru buka. Baik, Anda kembali di Prime News Special 4 tahun Jokowi JK.
Ada beberapa hal yang ternyata belum tuntas begitu Bang Johnny G Plate ya.
Dari diskusi kita sebelumnya.
Jangan terlalu serius.
Ada banyak hal yang ingin diklarifikasi oleh Bang Joni. Silakan.
Ada yang disampaikan tadi.
Kursi Jaksa Agung bagaimana?
Kursi jaksa agung atau intervensi.
Kepada hukum dan seterusnya ya.
Kita harus hati-hati pada saat.
Di mana pendapat.
Dari satu kelompok kekuatan politik.
Yang mengajak kembali.
Pemerintahan sekarang ini adalah pemerintahan.
Koreksi dari pemerintahan otoritarian sebelumnya.
Tapi pada saat di mana.
Mengevaluasi pemerintahan Pak Joko Widodo.
Dengan cara berpikir otoritarian.
Minta presiden untuk intervensi semuanya.
Di sini rusaknya negara ini.
Maka masyarakat harus berhati-hati.
Melihat ya kelompok politik mana.
Yang justru berpotensi mengembalikan.
Indonesia ke otoritarian.
Harus berhati-hati. Dan Pak Joko Widodo.
Dan seluruh tim yang ada di situ.
Akan berkomitmen yang tinggi.
Untuk melanjutkan demokrasi di Indonesia.
karena jangan berpikir pikirnya yang lain
Jangan mengundang presiden untuk intervensi hukum.
Jangan mengundang presiden.
Di luar kewenangannya untuk mengintervensi.
Nggak ada yang ngundang.
Presiden sendiri yang pengen intervensi.
Nggak sabar kita jadinya.
Presidennya yang pengen intervensi.
Justru itu otoritarian. Mengembalikan Government.
Itu konsep yang salah.
Calon presiden jangan memilih yang mengajak kita dan mengundang kita untuk kembali Karena itu bukan.
Presiden maksudnya begitu. Tambahin, Ya kan ini dari kelompok sebelah ini. Kelompok sebelah nanti mau kalau.
Jadi presiden nanti mengintervensi semuanya. Enggak, Pak Joko Widodo. Ini udah pasti intervensi. Pak Joko Widodo.
Widodo akan tetap ya memegang pada demokrasi. Oke, Bang Boni tambahkan, Bang Boni silakan. Sebenarnya gini, tadi yang Ferdinand
Bukan kan Ferry kan soal misalnya Jaksa Agung nggak boleh nggak dari partai kan janji Pak.
Jokowi dan seterusnya. Saya pikir kita semua di sini paham politik dengan sangat baik. Bahkan
Sebagian besar pelaku bahwa politik tidak ada di ruang kosong. Ketika Pak Jokowi menjanjikan bahwa.
Tidak akan ada rangkap jabatan, tidak ada jaksa agung dari partai. Ketika itu yang
Berbicara adalah seorang Joko Widodo sebagai seorang pribadi presiden. Tapi jangan lupa presidensi.
Itu adalah sebuah sistem. Kepresidenan itu adalah sebuah sistem dan itu digerakkan oleh sistem. Maka
Karya kolektif sifatnya. Di sana ada peran partai politik koalisi. Di sana ada peran dari.
Subjek-subjek yang lain. Maksudnya Mas Boni mau mengatakan bahwa Nasdem ngotot untuk menempatkan. Saya tidak
Saya mau mengatakan begini loh. Saya mau mengatakan begini, jangan semua masalah dilempar.
Ke Pak Jokowi. Harus kita mengerti juga dengan bijaksana bahwa Pak Jokowi itu bukan pemilik.
Partai politik, Pak Jokowi itu adalah pribadi dan politik ini adalah sistem. Ada kepentingan Ini kan masalah hak prerogatif Oke, baik. Politik ini adalah sistem.
Singkatnya, Boni, ya singkatnya ya pihak sebelah ini akan mengarahkan.
Indonesia kembali ke otoritatif. Oke. Ini harus Harus diwaspadai. Silakan Bang Ferry jawab, Bang Ferry atau Bang Ferry, silakan. Nah, ini Ya, harus diwaspadai.
Silakan. Saya. Silakan. Enggak, tadi memang kalau disampaikan bahwa ini sebuah sistem bahwa seolah-olah ada pengaruh.
Partai koalisi di sana, ini kan kita tidak boleh menafikan hak prerogatif presiden. Presiden itu.
Sebagai kepala negara, berdaulat untuk menentukan kabinetnya. Jadi kalau tadi ada pengaruh dari
Partai politik seperti yang disampaikan Bang Boni, maka publik harus sekarang melihat.
Bahwa ternyata Pak Jokowi ini memang dibawa bayang-bayang partai, dibawa bayang-bayang orang.
Itu tafsiran yang terlalu ekstrim. Itu tafsiran ekstrim. Nah, gini, konsep, Gini, gini, saya bicara. Bukan saja ekstrim, bias.
Teori dulu, saya bicara teori dikit. Ini konsekuensi dari namanya multi partai. Sistem multi partai itu
Membawa konsekuensi presidensialisme itu memang kemudian kehilangan secara signifikan yang namanya hak.
Prerogatif. Oke. Jadi hak prerogatif. Nah, ini lagi. Silakan Bang Ferry, silakan Bang Ferry. Itu konsekuensi. Sebelum kita ke isu ekonomi ya, silakan Bang Ferry. Sekarang masyarakat juga ngelihat bahwa ada ketidaknetralan, kecenderungan tidak netralnya.
Institusi kepolisian. Nah, ini kita pengen.
Supaya pihak institusi kepolisian.
Kembali netral, tidak digunakan.
Kekuasaan untuk mendukung.
Itu saya berani mengatakan gitu karena ada.
Kita pun juga akan membuka.
Posko pengaduan supaya.
Kalau ada apa namanya teman-teman di.
Kepolisian ingin mengadu bahwa mereka.
Sebenarnya dalam batinnya juga nggak pengen.
Itu posko ini posko pengaduan. Institusi
Ini posko pengaduan.
Yang berlanjut setelah Ratna, bukan?
Tinggal kita buka aja. Ratna Ngadu bukan?
Ratna Sarumpait sudah diakui bahwa itu merupakan.
Kejaksaan dibangun dalam satu narasi.
Soal kejaksaan begitu juga.
Soal kejaksaan, tadi ada penguatan.
Dari beberapa bukti-bukti.
Dari beberapa kepala daerah yang.
Menyatakan. Saya nggak menduga partai.
Tertentu, tetapi bukti tersebut.
Polisian, kemudian badan intelijen.
Digunakan dalam konteks.
Pilkada dalam konteks.
Pilpres ini kita nggak pengen.
Nah, dalam kasus misalkan.
Kelihatan betul bagaimana pemerintah.
Yang berada di balik kepentingan.
Reklamasi di backingi.
Kemudian instrumen instrumen yang lain.
Ini semuanya mau ke presiden.
Ini barang yang sebelum Presiden Joko Widodo. Oke.
Kemudian ada kejahatan korporasi.
Bang Ferry harus ada Kemudian.
Ini statement yang sangat kuat.
Jadi mungkin nanti Kang Ferry.
Harus pertanggungjawabkan.
Soal Polri atau BIN berpihak.
Menurut saya itu kesimpulan yang terlalu kuat.
Wibawa dan integritas institusi.
Saya pikir kita harus sedikit.
Menahan diri untuk tidak menuduh.
Oke, nanti Bang Ferry akan mempertanggungjawabkan.
Kalau memang itu betul-betul ada.
Kan pilkada Jakarta.
Kita sudahi dulu.
Untuk bidang politik dan juga hukum.
Untuk politik dan hukum.
Jangan sampai kita diajak kembali ke otoritarian.
Oke. Mana yang Baik, rakyat sekarang kembali nanti.
Dengan pembahasan mengenai.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Prime News spesial 4 tahun Jokowi JK.
Akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, Anda kembali bersama kami.
Di Prime News Special 4 tahun Jokowi JK.
Kalau kita bahas satu persatu itu akan menjadi sangat panjang.
Kita punya beberapa menit untuk membahas mengenai.
Kondisi ekonomi saat ini yang kerap.
Dialamatkan bahwa kita dalam kondisi yang sangat sulit saat ini.
Oleh teman-teman dari Partai Gerindra.
Saya ingin dengarkan dulu dari Partai Gerindra melihat.
Kondisi ekonomi di tangan Jokowi JK sebenarnya seperti apa?
Dengan fakta-fakta yang kemudian sering kali dijadikan.
Pembahasan ya ketika mungkin untuk pilpres 2019.
juga akan mengangkat isu ekonomi
Ini kan evaluasi terhadap pemerintahan Pak Jokowi.
Dari sisi ekonomi.
Pertumbuhan ekonomi yang.
Itu kan menunjukkan bahwa memang ya segitulah.
Capaian pertumbuhan ekonomi yang.
Dan oleh karena itu menurut saya.
Ya, indikator apa lagi sih yang meyakinkan Pak.
Plate dan teman-teman.
Bahwa udah mentok segitu terus sekarang mau bilang.
Mau kasih waktu 5 tahun lagi, orang 4 tahun aja.
Yang kedua, nilai tukar rupiah.
Meskipun ada alasan bahwa ini juga ada fenomena global.
Tapi penurunan nilai tukar rupiah ini menekan APBN kita.
Karena pertama kita banyak import.
Import kebutuhan pokok, gula, beras, ini.
Dan kebetulan Menteri Perdagangannya Nasdem juga.
Oke, dan mengenai impor ini ya.
oke mengenai import baik sih
Import bahan barang infrastruktur itu juga menekan.
Oke, impor dan juga rupiah. Iya.
Oke, baik. Sih.
Oleh karena itu sebenarnya harusnya import ini dikurangi.
Nah, selama tidak dikurangi impor, selama masih pengen infrastruktur, ya udah.
Akhirnya Silakan, silakan Bang Joni juga. Rakyat menjadi Mungkin Bang Joni terlebih.
Singkat saja, Ini kan Ferry barangkali bukan ekonom ya.
Saya ekonom. Akuntan, bukan makroekonomi.
Oke, kalau Bang Joni bagaimana?
Ya mau ngomong, saya ngomong lagi. Silakan, Silakan Bang Joni terlebih dahulu. Salah satunya.
Nah, untuk mengukur tolok ukurnya harus tolok ukur makroekonomi.
Nah, kalau kita lihat, dan satu itu, yang kedua kita harus melihat pengambilan keputusan ekonomi.
Itu economic policy kita itu diputuskan bersama sama parlemen.
Termasuk di dalamnya asumsi makro.
Asumsi makro itu disetujui tanpa catatan oleh fraksi Gerindra, fraksi Demokrat, fraksi PAN, fraksi PKS.
Kenapa? Itu pertimbangan rasional dari situasi ekonomi Indonesia di dalam konstelasi dunia.
Jadi masih aman begitu?
Bukan, itu keputusan politik, itu yang pertama.
Karena realita disepakati dan diperbaiki secara hukum.
Lalu yang kedua ya.
Ekonomi makro kita ini sangat bagus saat ini diperbandingkan dengan lingkungan ekonomi dalam konteks global.
Ya, makroekonomi kita bagus, pertumbuhan kita positif, inflasi kita.
Rendah, iklim investasi kita bagus, iklim investasi kita bagus.
Kalau kita lihat pertumbuhan ekonomi dulu ya sebelum Pak Joko Widodo ini mengalami, tadi saya sudah sampaikan ya, tren turun.

Ini berhasil ditahan ya untuk meningkatkan.
Untuk meningkatkan pertumbuhan dan inflasi rendah.
Di samping itu dengan nilai tukar dan lain sebagainya yang disampaikan tadi ya terkait dengan nilai tukar.
Harus paham ya aturan undang-undang.
Tugas nilai tukar, menjaga nilai tukar, Undang-Undang Bank Indonesia sudah mengatur.
Nanti kayak BPJS Kesehatan.
Yang disalahin Menteri Kesehatan.
Kan yang dia ngomong tadi nilai tukar.
Sekarang mau menjelaskan.
konklusinya ya pak
Tukar tugasnya adalah tugas stabilisasi nilai tukar adalah Bank Indonesia.
Melalui bauran kebijakan moneter dan makroprudensial.
Dan dibantu oleh pemerintah.
Melalui tugas apa?
Tugas lalu otoritas fiskal dengan memberikan insentif fiskal ekspor dan pembatasan atau import barrier, perang tarif melalui pengenaan.
Ini kebijakan. Oke, Bang Boni singkat Sabar dulu, ini nggak benar.
Ini harus jelas.
Apa tujuannya?
Untuk menjaga nilai tukar rupiah tidak melemah lebih lanjut.
Nilai tukar rupiah kita melemah itu memang bagian dari.
Karena kita impornya besar.
Kalau mereka ekonom, mereka paham.
Ekonomi kita nggak boleh.
Oke, Bang Boni singkat saja terakhir.
Tadi kan kita evaluasi, kan evaluasi saya pertama lihat sistemnya.
Baru kemudian kita lihat gaya kepemimpinan Pak Jokowi.
Saya sendiri melihat dari segi kinerja Pak Jokowi secara keseluruhan sebetulnya tidak ada masalah yang cukup serius.
Kalau ada masalah, harusnya kan mekanisme demokrasi, checks and balances system.
Itu harus jalan.
DPR yang harusnya memperlihatkan kelemahan dan
Kesalahan pemerintah di mana?
Sejauh ini kan DPR tidak memperlihatkan ada masalah yang serius.
Senang-senang aja itu.
Justru DPR, justru ini penting.
Justru DPR berubah menjadi kantor oposisi.
Nah, di sana oposisi yang dibangun adalah kebohongan, fitnah.
Tanya Fadlizon, paling paham soal fitnah.
Dan seterusnya. Lalu saya melihat Pak Jokowi ini seorang dari sisi leadership, dia seorang social developmentalist.
Jadi seorang yang pembangunan sosial.
Itu yang dia bangun.
Dan saya akhirnya melihat bahwa Pilpres 2019 ini pertarungan antara kinerja dan propaganda.
Pertarungan kinerja dan propaganda, tapi juga Persis ya. Antara pesimisme dan optimisme gitu. Oke.
Dan yang paling penting adalah ini pertarungan fakta dan ilusi.
Bang Terakhir singkat saja.
Sepakat pernyataan Bang Boni ini fakta dan ilusi bahwa memang mereka menyampaikan ilusi semuanya.
Cerita-cerita hebat yang dibangun.
Oke, sayang sekali.
Ilusi sudah.
ilusi sudah berhasil
dan ini ilusi sudah berhasil
bang jony tentang ekonomi
Masyarakat di bawah merasakan beratnya beban ekonomi. Mereka bukan ekonomi.
Membawa pesimisme.
Kami membawa optimisme.
Jadi ada yang baik sedikit, tapi yang gagalnya banyak.
jadi kita akan kasih kesempatan
Terima kasih banyak.

Baik, terima kasih.
Abah-abah sekalian, terima kasih.
Sayang sekali waktu kita sangat singkat, tapi mudah-mudahan masyarakat bisa mencerna.
Apa yang sudah menjadi inti dialog kita pada malam hari dalam hal evaluasi pemerintahan.
Jokowi JK 4 tahun.
Kita kembalikan kepada masyarakat untuk menilai seperti apa kinerja pemerintah 4 tahun terakhir.
Demikian Prime News Special 4 tahun Jokowi JK sudah selesai.
Dan kami akan segera kembali sesaat lagi dengan intisarinya.